Kementerian Kesehatan membantah kondisi rumah sakit rujukan pasien COVID-19 di sejumlah daerah kolaps.
Kemenkes telah menginstruksikan ke pemerintah daerah untuk meningkatkan kapasitas ruang rawat untuk pasien.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kemenkes merespons laporan Koalisi Warga Lapor COVID-19.
Yang menyebut bahwa rumah sakit rujukan pasien COVID-19 kolaps.
Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung Kemenkes, Siti Nadia Tarmizi.
Membantah kondisi rumah sakit rujukan pasien COVID-19 di sejumlah daerah kolaps.
Akibat tak sanggup menghadapi lonjakan pasien.
Siti Nadia juga mengungkapkan Kemenkes telah menginstruksikan seluruh pemerintah daerah.
Untuk menambah jumlah tempat tidur di setiap rumah sakit rujukan pasien COVID-19 di daerah masing-masing.
Nadia pun merinci jika rumah sakit masuk zona merah atau bed occupancy rate di atas 80%.
Maka pihak rumah sakit harus mengkonversi minimal 40% tempat tidur rawat.
Inap, serta mengkonversi minimal 25% ICU dan ruang rawat inap.